Raini Juhuraini Wirahadi Kusuma terpilih menjadi rektor ITB yang baru.
Untuk masa jabatan 2020 hingga 2025 pada tanggal 11 November 2019.
Terpilihnya Reini sebagai rektor merupakan sebuah sejarah bagi ITB.
Karena Reini merupakan rektor perempuan ITB pertama sejak berdiri pada 19.
Jenjang pendidikannya dimulai di kampus ITB mulai pada tahun 19.
Pada Fakultas Teknik Sipil dan Lingkungan ITB.
Kemudian gelar master dan doktor didapatkan dari Purdue University Amerika Serikat pada tahun 19.
Setelah mengabdi selama 25 tahun sebagai pengajar di ITB,
Keponakan mendiang Wakil Presiden Indonesia Umar Wirahadikusuma ini.
Merupakan guru besar dalam kelompok keahlian manajemen dan rekayasa konstruksi.
Ya, beliau itu seorang yang
Fast learner ya.
Kemudian bergaul baik dengan kawan-kawan kolega di sini.
Kemudian juga kalau ngambil keputusan cepat.
Bagi Reini, terpilihnya sebagai rektor perempuan pertama ITB.
Merupakan suatu kesempatan untuk menunjukkan bahwa perempuan bisa memiliki banyak peran dalam berbagai bidang.
Di samping kita itu menjadi bagian untuk transformasi ITB 100 tahun ke depan.
Ini juga adalah kesempatan untuk menginspirasi perempuan.
Perempuan hebat ini ya yang ada di mana-mana gitu.
Seringkali kan mungkin kecil hati, gimana nanti nggak bisa membalance keluarga ya.
Atau antara keluarga dan karir gitu.
Jadi barangkali atau juga yang tidak berkarir juga tidak usah kecil hati begitu ya.
Kita kan perempuan kan perannya di mana-mana.
Di rumah pun sangat penting ya, mendidik, pendidik paling dini.
Universitas Padjadjaran.
Juga baru memiliki rektor perempuan.
Pada bulan Oktober 2019.
Rina Indiastuti terpilih menjadi rektor periode 2019 hingga 2021.
Rina menjadi rektor perempuan pertama di Unpad sejak berdiri pada tahun 19.
Lulus dengan gelar sarjana ekonomi dari Unpad pada tahun 19.
Rina kemudian melanjutkan studi pada Magister Manajemen ITB.
dan selesai pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Rina selesai menempuh pendidikan doktor ekonomi industri dari Osaka Prefecture University, Jepang.
Track record yang baik merupakan alasan utama mengapa Rina bisa terpilih sebagai rektor perempuan Unpad yang pertama.
Beliau memahami challenge-challenge atau harapan-harapan kementerian yang diharapkan terhadap perguruan tinggi.
Jadi dengan target World Class University dari kementerian.
Kami yakin beliau dengan visi misinya mampu menerjemahkan keinginan dari kementerian untuk diaplikasikan di Undip.
Bagi Rina, perempuan memiliki cara tersendiri dalam memimpin dan di situlah justru letak kekuatannya.
Soft skillnya perempuan tuh beda ya.
Soft skill perempuan tadi ya, bahwa teamwork, komunikasi.
Segera ingin cepat selesai kalau ada masalah.
Kenapa kalau ingin cepat selesai?
Karena perempuan punya tugas lain.
Gak mau dong bawa tugas apa masalah ke rumah kan.
Pokoknya harus selesai cepat.
Nah, yang selanjutnya adalah karena dia punya selalu menghimpun dukungan.
Selain ITB dan UNPAD, setidaknya tercatat ada 7 kampus yang dipimpin oleh rektor perempuan.
Di antaranya adalah Universitas Gadjah Mada,
Dan Universitas Hasanuddin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.